Aku dengar sendiri kalau dia ngomong di telepon sama orang yang sewa buat bayar dia. Dia ngomong soal kerjasamanya sama seseorang supaya bikin kamu jatuh cinta sama Randi. Jadi kamu harus tahu sih ya, kalau hubungan kamu sama Randi itu udah direkayasa.
Dengan kata lain, ini semuanya palsu, Sya.
Ini dia nih orangnya baru pulang.
Dasar anak nggak kasihan sama orang tuanya.
Udah dibilangin orang tuanya nggak bisa turun dari atas genteng.
Tetap nggak pulang juga.
Eh, kamu tahu nggak?
Sampai mateng di atas genteng.
Kamu pasti lagi mikirin cewek itu.
Cewek itu udah masuk dalam banget ke hati kamu.
Sampai-sampai Papa ngomong panjang lebar, nggak kedengeran juga sama kamu.
Nah, ada apa sih?
Kenapa kelihatannya pusing banget?
Bukannya gitu, Pak.
Gue lagi kasihan sama perempuan itu.
Saat ini, papa dia tuh lagi kecelakaan.
Masuk rumah sakit kritis lagi.
Gue jadi nggak enak ngurusin semua sandiwara ini.
Kayaknya nggak punya perasaan aja.
Bener kan omongan Papa waktu itu?
Kamu itu pasti akan menemukan cewek yang bisa merubah kamu.
Dan membuat kamu itu benar-benar jatuh cinta.
Nah, kayak gini tanda tandanya.
Kamu pasti sudah jatuh cinta sama cewek itu.
Jatuh cinta, jatuh cinta.
Orang kesian. Nggak nyambung.
Ujang lapuk akhirnya laku juga.
Daripada duda. Gak laku lagi.
romantik sangat beautiful teman teman
j tracking di ruang
Ayah bisa dengar aku ya?
Ayah kamu sudah baik-baik saja.
Sekarang dia sudah sadar.
Kamu jangan khawatir lagi ya.
Makasih ya, Ibu Peri.
Biar aku panggilin dokter buat ayah.
Dia deketin Tasya karena dia punya maksud.
dia mau mainin hati tasya dan saya gak terima
saya gak terima
saya gak terima
saya gak terima
saya gak terima
Kalau gue udah gak bisa ngedeketin Tasya lagi.
Aku kasih tahu nggak ya ke Tasya?
Tapi dia harus tahu soal ini.
Kalau cowok yang dia taksir.
Itu bukan cowok baik-baik.
Barusan dia gerak-gerakin tangannya.
Kamu kenapa sih?
Lagi ada masalah?
Cuma lagi sedikit bingung aja.
Harus kasih tahu kamu atau enggak ya?
Please jangan bikin aku penasaran deh.
Ada apa sama Randi?
Sya, Randi itu bukan cowok baik-baik, Sya.
Aku minta kamu jauhin dia.
Kamu jangan ngomong sembarangan ya.
Aku gak suka kamu ngomong jelek tentang Randi.
Sya, kamu gak percaya sama aku?
Kapan aku pernah bohong ke kamu sih, Sia?
Awalnya juga aku nggak yakin.
Kalau Randi itu disewa orang.
Supaya bikin kamu jatuh cinta sama dia.
Mungkin kamu nggak percaya.
Tapi tadi aku sempat ikutin dia.
Dan aku dengar sendiri kalau dia ngomong di telepon.
Semua orang yang sewa buat bayar dia.
Dia ngomong soal kerjasamanya sama seseorang.
Supaya bikin kamu jatuh cinta sama Randi.
Jadi kamu harus tahu, Sya.
Kalau hubungan kamu sama Randi itu.
Itu udah direkayasa.
Dengan kata lain ini semuanya palsu, Sya.
Membuat ayah kamu tidak.
Tapi yang penting kamu nggak

Ayah kamu ya, Tasya.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Awalnya juga aku nggak yakin.
Kalau Randi itu disewa orang.
Supaya bikin kamu jatuh cinta sama dia.
Mungkin kamu nggak percaya.
Tapi tadi aku sempat ikutin dia.
Dan aku dengar sendiri kalau dia ngomong di telepon.
Sama orang yang sewa buat bayar dia.
Dia ngomong soal kerjasamanya sama seseorang.
Supaya bikin kamu jatuh cinta sama Randi.
Jadi kamu harus tahu, Sya.
Kalau hubungan kamu sama Randi itu.
Itu udah direkayasa.
Dengan kata lain ini semuanya palsu, Sya.
Ayah kamu akan sembuh.
Dan dia akan baik-baik saja.
Kamu gak usah khawatir ya.
Kamu gak usah mikirin Randy lagi, Tasya.
Tadinya juga aku.
Aku nggak percaya, tapi.
Terus aku juga jadi kepikiran.
Yang dibilang sama Fajar tuh bener apa enggak sih?
Tapi kalau yang aku rasa.
Randi itu anak yang baik kok.
Kalau menurut Ibu Pri gimana?
Kalau ibu rasa.
Ibu juga bisa merasakan.
Kalau Randy punya perasaan dan hati yang baik.
Lebih baik kamu cari tahu sendiri ya.
Kenapa Ibu nggak bisa ngasih tahu aku?
Gak semua ibu bisa bantu kamu.
Apalagi masalah hati dan perasaan manusia.
Ibu tidak bisa mencampurinya.
Karena itu hak kamu sendiri.
Dan itu adalah proses perjalanan.
Cuman kamu sendiri yang bisa merasakan.
Baik, buruk, semuanya cuma bisa kamu sendiri yang ngerasain.
Semuanya ada di hati kamu.
Dan yang harus kamu lakukan cuma satu.
Dengarkan suara hati kecil kamu.
Dia akan berbicara sangat lembut.
aku ingin tahu kamu
aku ingin tahu kamu
aku ingin tahu kamu
aku ingin tahu kamu
aku ingin tahu kamu
Saya.
Dan kamu bisa jauhin Randi.
Karena aku nggak mau kamu kena masalah, Sya.
Tapi ya udahlah.
Kamu juga udah gak percaya lagi sama aku.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
aku juga merasa percaya
sampai jumpa lagi